Direktur Utama Perum Bulog Jarod Kusumayakti mengaku dalam percakapan telepon dengan mantan Ketua DPD Irman Gusman.
Irman sempat menyebutkan seseorang bernama Memi.
Hal itu diungkapkan Jarod dalam rapat dengar pendapat bersama tim 10 DPD Selasa pagi.
Memi adalah istri Direktur Utama CV Semesta Berjaya Seferiandi yang menjadi tersangka dalam operasi tangkap tangan KPK.
Jarod mengakui dirinya dihubungi lewat telepon oleh Irman beberapa bulan sebelum ia ditangkap.
Jarot menegaskan pada 30 Juni sebelum dirinya dihubungi Irman, CV Semesta Berjaya telah mengajukan permohonan pembelian gula impor dari Bulog.
Tidak ingin menyimpulkan, tapi saya berharap saudara semua mengetahui bahwa yang bersangkutan sudah mengajukan baru ditelepon. Kemudian yang ingin saya tegaskan lagi, dari permintaan yang bersangkutan 3.000 ton hanya diusulkan oleh Divre Sumatera Barat sebanyak 1.000 ton.